Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perhubungan Udara menutup Bandar Udara Internasional Lombok pada Minggu kemarin sejak pukul 16.15 waktu Indonesia Barat hingga waktu yang belum ditentukan.
Hal ini dilakukan demi menjaga keselamatan penumpang yang akan berangkat dari dan menuju Lombok.
Pasca erupsi Gunung Agung pada Sabtu lalu, abu vulkanik yang keluar dari kawah terbawa angin ke arah tenggara menuju Nusa Tenggara Barat.
Dirjen Perhubungan Udara akhirnya menutup Bandar Udara Lombok setelah mendapatkan laporan adanya abu vulkanik atau volcanic ashes yang menggantung di jalur penerbangan menuju Lombok.
Kami mempunyai tiga prinsip untuk apakah suatu tempat ini boleh beroperasinya pesawat terbang.
Yang pertama karena ada laporan daripada Fona kalau dia sudah menyatakan positif, di situ ada VA.
Yang kedua, laporan
Pada pilot yang menyatakan dia menemukan adanya VA.
Yang ketiga, di bandar udara manakala dia menemukan VA.
Tiga parameter ini, kalau dua parameter sudah menyatakan positif, kami mempunyai guidance untuk menutup bandar udara tersebut.
Penumpang pesawat yang menuju Lombok akan dialihkan menuju bandara lain sesuai regulasi masing-masing perusahaan penerbangan.
Pihak maskapai diberi kebebasan untuk membatalkan atau mengalihkan.
Dengan tidak bisanya ke Lombok itu, maka pesawat akan beralih ke alternate-nya istilahnya.
Alternatif bisa macam-macam.
Jadi nanti akan mengikuti sesuai dengan perhitungan dari airline, dia akan mendarat di mana.
Jadi tidak harus di Denpasar gitu.
Bisa di Surabaya, bisa di Labuan Bajo, bisa di Kupang, bisa di Makassar, bisa di Balikpapan, dan seterusnya.
Kementerian Perhubungan telah menyiapkan 200 hingga 300 bus yang bisa digunakan masyarakat dan wisatawan.
Yang hendak menuju Lombok atau berangkat dari Lombok menuju Denpasar, Bali.
Angga Putra, Jakarta.
Sementara pasca ditutupnya Bandara Internasional Lombok akibat dampak erupsi Gunung Agung,
Antrean calon penumpang yang melakukan refund atau pengembalian tiket di Bandara Juanda Minggu malam semakin bertambah.
Ratusan calon penumpang menyayangkan sikap maskapai yang memotong.
Harga tiket dan tidak adanya kejelasan terkait pengalihan rute ke jalur darat.
Suasana ruang check-in Bandara Internasional Juanda Sidoarjo Minggu malam berbeda dibanding hari biasa.
Ratusan calon penumpang pesawat tujuan Lombok yang gagal terbang akibat ditutupnya Bandara Internasional Lombok.
Sebagai dampak erupsi Gunung Agung tampak antri di depan loket maskapai.
Sejumlah calon penumpang kesal.
Semua maskapai mengembalikan tiket secara utuh.
Tak hanya itu, calon penumpang juga kecewa karena tidak mendapatkan kejelasan dari pihak maskapai.
Terkait solusi pengalihan angkutan bagi calon penumpang yang tetap ingin melanjutkan perjalanan ke Lombok.
Sementara info dari pihak manajemen yang di kantor, kita diarahkan naik Damri di Anjungan.
Sementara dari manajemen yang satu yang di atas, katanya bis sudah disiapkan.
Di depan bandara. Ini mana yang benar ya?
Sementara Humas PT Angkasa Pura I Surabaya mengatakan.
Proses pengembalian tiket calon penumpang masih berlangsung hingga Minggu malam.
Saat ini masih dalam proses pengembalian tiket atau refund, atau ada juga yang ditawarkan untuk reroute. Nah, itu nanti ya dari pihak maskapai masing-masing punya kebijakannya. Ya, mudah-mudahan kita hanya mengawasi saja, semoga tetap berjalan dengan lancar proses tersebut. Untuk calon penumpang yang menunggu 24 jam di bandara bagaimana? Untuk penumpang yang nunggu di bandara, yang pasti ya kami coba untuk tetap diberikan pelayanan yang sebaik mungkin. Sementara itu, terkait penutupan penerbangan ke Lombok, pihak Angkasa Pura I Surabaya memastikan
nah itu nanti ya dari pihak maskapai masing masing punya kebijakannya
Gunung Agung menuju Pulau Lombok akhirnya sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia Tengah, Lombok International Airport akhirnya ditutup. Dan kita akan terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Lalu Rahmat Junaidi di Lombok, Nusa Tenggara Barat. Selamat pagi, Lalu Rahmat.

sementara itu terkait penutupan penerbangan kelombok pihak angkasa pura satu surabaya memastikan

Lombok, jalur penerbangan menuju ke sejumlah lokasi dinyatakan clear dan.
Bagaimana juga dengan makanan? Apakah mereka disediakan makanan oleh pihak maskapai?
Ya, pantauan kami dari kemarin sore, para penumpang ini akhirnya setelah merasa kebingungan tidak diperhatikan oleh maskapai.
Karena mereka harus mencari sendiri tempat penginapan untuk bisa diberangkatkan pada pagi hari ini.
Hasil wawancara kami dengan beberapa penumpang, mereka memang tidak diberikan semacam servis lah oleh maskapai.
Tapi mereka akhirnya mengeluarkan dana sendiri untuk bisa menginap kembali di hotel-hotel yang ada di luar bandara ini.
Dan pada pagi hari ini mereka harus kembali menuju bandara untuk siap-siap diberangkatkan.
Jadi tidak ada servis yang diberikan kepada mereka oleh maskapai pada saat ini. Punce. Terima kasih Lalu Rahmat Junaidi, jurnalis Transmedia langsung dari Lombok.